Upacara pelantikan Presiden ke-45 Amerika Serikat Donald Trump menuai banyak reaksi, terutama di media sosial.
Para selebritas pun tidak ketinggalan dengan cuitan mereka di Twitter.
Penyanyi R&B Alicia Keys salah satunya dalam cuitannya.
Ia menulis bahwa Amerika terdiri dari semua warna, keyakinan, budaya, dan gender.
Warga Amerika memiliki suara dan menolak untuk takut.
Selanjutnya juga dituliskan oleh John Legend.
Cuitannya adalah #terimakasihObama.
Angka pengangguran sangat rendah, tidak ada satupun yang mempunyai waktu untuk pergi ke acara pelantikan.
Cuitan positif atas dilantiknya Donald Trump muncul dari aktor senior Steven Seagal.
Aktor yang telah mengubah kewarganegaraannya menjadi Rusia ini mencuit ucapan selamat pada Donald Trump.
Ia menulis pidato yang hebat.
Sangat bersyukur dan bangga akhirnya Amerika mempunyai presiden yang merakyat.
Dan cuitan dari Alicia Keys, John Legend, juga Steven Seagal.
Tadi itu hanya tiga dari banyak reaksi yang muncul atas pelantikan seorang Donald Trump.
Seberapa besar tanggapan dari para netizen terkait dilantiknya Presiden ke-45 Amerika Serikat ini?
Sudah bergabung dengan kami di studio CNN Indonesia.
Direktur Komunikasi Indikator Rustika Herlambang.
Selamat sore, Mbak Rustika.
Selamat datang di studio CNN juga.
Dan kita kalau melihat inaugurasi dari Donald Trump ini kan kontroversial sekali ya.
Mulai dari menolaknya banyak sekali musisi untuk datang dan menjadi bagian dari inaugurasi.
Sebelum-sebelumnya tidak pernah ada kejadian seperti itu kan.
Kemudian Desainer baju juga.
Desainer baju juga banyak yang menolak.
Sampai akhirnya cuitan-cuitan dari netizen seperti tadi ya.
Sudah ada artis-artis juga yang mencuit demikian.
Kalau Mbak sendiri melihatnya seperti apa sih?
Ya, sebenarnya kalau kita lihat hari ini saja.
Hari ini tuh sebenarnya waktu Indonesia bagian Barat.
Itu ada 79 ribu cuitan dari 68 akun Twitter dan memberikan respon kepada Donald Trump.
Tapi ada hal yang cukup menarik di hari.
Amerika saja atau dari seluruh dunia?
Ini ada dari seluruh dunia dan kebetulan 83% itu berasal dari Amerika.
4% dari Kanada, 4% dari Indonesia.
Dan ada Indonesia 4% ya.
Dan mereka ikut memberikan komentar.
Dan kemudian kalau kita lihat sebenarnya hari ini itu adalah hari yang cukup membahagiakan untuk Trump.
Karena kalau dalam sepanjang bulan Januari.
Dia direspon sentimen negatif sebanyak 43%.
Wow, banyak ya sebenarnya kalau kita lihat ada di sini mungkin.
Ya, terus kemudian satu minggu terakhir menjelang pelantikan.
Dia direspon negatif sebesar 38%.
Dan itu adalah angka yang sama atau sentimen negatif yang sama.
Pada saat dia mau pilpres.
Dan ternyata situasi itu juga sama persis dengan riset yang dilakukan oleh Maritz College gitu.
Tentang Trump, bahwa Trump ini menjelang inaugurasi.
Kenapa malah justru popularitasnya tetap, seharusnya dia naik gitu.
Nah, itulah situasinya yang terjadi.
Dan ini adalah situasi netizen bagaimana di hari ini gitu ya.
Terkait dengan Trump itu emosi yang terbesar adalah anticipation.
Ya, tapi anticipation di hari ini sudah anticipation yang sudah baik.
Oh, jadi sudah tidak menuju ke negatif lagi, tapi sudah.
Ada negatif, tapi jauh lebih banyak yang positif.
Jadi sudah mulai harapan terhadap Trump.
Kita sudah punya gubernur baru. Aja juga pertanyaan kepada Trump. Oh.
Oh ya, kepada presiden baru.
Jadi ada juga harapan kepada Trump, ada juga yang mempertanyakan Trump.
Apa sih yang disebut sebagai dishonest information misalnya seperti itu.
Masih cukup tinggi gitu.
Gas masih banyak juga ternyata ya.
Dan di sini sebenarnya ini adalah respon netizen dari hari ke hari.
Jadi emosinya kalau kuning itu joy.
Kalau hijau itu trust, artinya mendukung.
Kalau yang orange itu artinya dia adalah anticipation.
Jadi ada apa, was-was, kesiapan.
Nah, itu adalah emosi-emosi yang muncul dalam setiap harinya.
Jadi kita bisa melihat.
Kenapa di tanggal 12 itu tinggi?
Karena pada saat itu Trump pidato untuk yang pertama kalinya.
Ini pidato pertama kalinya, kemudian banyak yang joy berarti kalau dilihat dari sini justru.
betul ada yang joy ya
Anger ada tapi hanya sedikit, tidak sebanyak.
Betul, dan disgustnya cukup banyak.
Iya, berbalapan sebenarnya dengan kebahagiaan adalah Disqus di sini ya.
Sementara trust yang paling sedikit kalau kita lihat berarti.
Ya, itulah yang terjadi. Oh,
Dan meskipun demikian, dukungan kepada Trump hari ini sudah mulai muncul dari
Dan kita tahu lah yang namanya Twitter itu kan tergantung.
Kalau haters ya apa pun yang dia lakukan adalah.
Akan banyak Hatersnya. Negatif gitu.
Sama halnya tadi kalau kita lihat bagaimana Trump melakukan first dance gitu kan.
Mereka yang joy itu mereka senang gitu melihat kebahagiaan dua orang ini.
Tapi di sisi lain ada juga yang sebel gitu loh.
Dan dia mengatakan bahwa Melania cantik tapi Trumpnya seperti misalnya uncle.
Nah, seperti itu.
Jadi negatifnya tuh hanya dari satu.
Peristiwa yang sama, tetapi dia bisa direspon dari dua isu yang sangat berbeda. Ya.
Bisa ada yang melihat dari bagian, oh Melanianya ini terlihat cantik.
Jadi sudah tidak terlalu negatif justru untuk Melanianya.
Namun untuk Trumpnya masih ya lumayan ada lah ya.
Cuman memang sudah ada perubahan yang cukup signifikan untuk sentimen negatif.
Karena ketika kita bicara tentang sentimen negatif itu memang hal yang tidak bisa dipaksakan gitu.
Karena situasi atau apa namanya isu yang beredar.
Di media online pun juga lebih banyak yang negatif.
Seperti tadi yang disebutkan adanya penolakan gitu.
Dan kemudian adanya aksi boikot.
Terus kemudian dan lain-lain. Dan
Tapi dan kita lihat hari ini ternyata aksi boikot maupun aksi demonstrasi yang sebenarnya pada saat inaugurasi.
Nggak banyak dibicarakan di Twitter.
Orang masih pada
bebas juga berarti ya
Orang masih sibuk dengan inaugurasi gitu.
Jadi mereka lebih suka merespon apa sih yang terjadi dari jam ke jam.
Dan itu adalah.
Situasi ketika kita bicara tentang media sosial.
Segala sesuatu yang ada di sekitar kita itu akan mempengaruhi apa yang kita cuitkan.
Oke, kita lihat dari ini ya.
Ini adalah emosi.
Prosentase emosi terkait dengan Trump dalam 2 hari.
Jadi tanggal 20 dan 21.
Masih tetap anticipation itu dia cukup tinggi.
29.
Dan masih juga disgas 15%.
Marah 14%.
Mara tetap lumayan banyak.
Kasih. Terus trust sudah naik ini.
13%.
Joy juga sudah naik kemarin 9% dan sekarang sudah 12.
Dan surprise itu juga sudah naik gitu.
Jadi ini adalah sentimen-sentimen positif yang ditujukan ke Trump.
Walaupun masih tetap juga negatifnya masih.
Dan juga fear, tapi hanya 4% dan 3% untuk rasa takut.
Yang saya mau tanya Mbak, untuk surprise yang 10% ini sebenarnya surprise akan apa sih?
Nah, ini menarik karena ketika kita bicara tentang surprise,
Itu salah satunya yang terbesar itu ditujukan ke CNN.
Ya, karena jadi netizen itu mengatakan bahwa CNN menunjukkan sebuah nice scene pada saat inaugurasi Trump gitu loh.
Jadi itu adalah salah satu isu terbesar terkait dengan emosi surprise di 2 hari terakhir.
Jadi netizen itu kemarin kan sempat marah sama CNN kan gitu.
Hari ini mereka kaget kenapa.
Kok CNN bagus sekali dalam melaporkan inaugurasi.
Selain itu juga surprise-nya mereka mengatakan bahwa how wonderful si Trump baru masuk terus langsung bekerja.
Nah, itu adalah orang tuh kaget gitu.
Terus kemudian ada juga wow, Trump is wonderful gitu.
Nah, ternyata First Lady yang beautiful itu masuk dalam emosi yang seperti surprise.
Dan ada satu lagi yang cukup menarik.
Itu adalah yang bisa.
Bahkan untuk saya sendiri saya surprise.
Ya, itulah yang disampaikan oleh netizen gitu.
Kemudian kalau yang di disgust itu berisi tentang kata-kata umpatan yang di mana mereka yang tidak setuju kepada Trump.
Jadi kamu adalah presiden ya untuk pemilihmu dan untuk followersmu.
Nah, misalnya seperti itu.
Terus kemudian soal First yang tadi yang memberikan sentimen negatif kepada Trump gitu.
Dan kemudian mereka juga marah atau disgust soal climate change yang di remove itu loh.
Nah, itu dia.
Itu yang juga.
Menurut Trump hoax ya.
Itulah yang mempengaruhi gitu.
Terus kemudian ya sama juga marah juga.
Mereka rata-rata marah kepada orang-orang yang sudah memilih Trump sebagai presiden.
Jadi mereka mengungkapkan amarah mereka.
Nah, ini dia hashtag-hashtag yang dipakai.
nah ini betul
Inaugurasi yang paling banyak sepertinya ya.
Ya, ini kan kita lihat ada inauguration itu adalah jauh lebih banyak gitu.
Sama juga ada deplorable yang kecil, ada climate change itu karena terkait dengan isu-isu itu.
Kemudian ada fake news tapi udah mulai kecil.
Bahkan Trump nggak terlalu banyak di
Nggak terlalu, tapi lebih banyak inauguration.
inaugurasi justru yang paling banyak ya
Terus kemudian itu ada kecil.
Nah, ini adalah situasi hashtag terbesar di hari ini sampai jam 2 tadi siang. Gitu.
Sampai dengan jam 2 tadi siang.
Tadi siang gitu.
Nah, itu adalah
Netral jadi lebih banyak berarti sekarang.
Netral dan positif.
Dan kemudian mereka ini adalah usia netizen.
Dengan emosi yang sangat beragam itu.
Jadi memang berkurang.
Kemudian dari sisi female.
Female itu perempuan lebih banyak merespon Trump.
Nah, itu adalah salah satu isu yang cukup besar.
Karena perempuan memberikan partisipasinya kepada Trump dalam seminggu terakhir.
Dan ada satu hashtag besar dan akan ada gerakan Women's March.
Itu adalah salah satu hal yang membuat isu perempuan jauh lebih banyak dibicarakan. Nanti kita akan bicarakan sedikit lagi tentang isu perempuan ini karena saya juga agak penasaran tentang itu ya. Namun CNN Indonesia Newsroom akan kembali masih dengan informasi mengenai Donald Trump. Tetaplah bersama kami. Baik, kita lanjut kembali perbincangan kita dengan Mbak Rustika Herlambang. Mbak, seperti kita lihat tadi, Donald Trump baru saja bilang bahwa haruskah dia melanjutkan memakai Twitter

karena saya juga agak penasaran tentang itu ya

Negatif. Dan kemudian emosi-emosi negatif, marah, dan kemudian disgust itu ternyata 48 atau 4, antara 42 sampai 48% itu ternyata oleh perempuan gitu. Jadi ternyata kaum perempuan itu memberikan suara dan dia ternyata negatif kepada Trump. Nah, itu yang Nah, ini adalah situasi di 2 hari terakhir, 41% memang perempuan gitu. Tapi tetap lebih banyak laki-laki sebenarnya ya 59% ini dibagi lagi kalau misalnya di tetap lebih banyak laki-laki.
Menunjukkan apa namanya netizen. Nah, itu contoh bagaimana.
Antara sudut pandang laki-laki.
Dan sudut pandang perempuan dalam hal.
Cuitan yang ditujukan ke Trump.
Memiliki angle yang berbeda.
Kalau perempuan dia lebih.
Bicara mungkin tentang emosinya.
Beberapa sisi-sisi yang dimunculkan.
Di sana, kenapa dia marah.
Kepada Trump. Sementara kalau sisi laki-laki.
Mereka tidak melihat.
Ke skandal gitu, tetapi lebih.
Ke sesuatu yang kalau saya.
Memilih Trump, apa yang akan terjadi di
Masa depan. Nah, gitu, seperti itu. Terus.
Kemudian juga kebijakan Trump.
Lebih ke sesuatu yang lebih besar.
Sementara untuk Trump sendiri.
Jika dia kebiasaan melontarkan komentar-komentar.
Yang reaktif nih di Twitter seperti.
Ya, dari kemarin contohnya.
Sudah banyak sekali dia ke Meryl Streep juga yang
Yang bilang katanya Anda dibayar terlalu
Mahal untuk orang setua ini.
Lagi-lagi perempuan yang diserang oleh.
Donald Trump gitu kan. Apakah ini
Baik untuk dia. Memang sih tadi Mbak.
sudah bilang enam puluh persen bilang sebenarnya itu
Nggak baik. Tapi Mbak juga bilang tadi.
Ini bisa jadi salah satu cara Atau Strategi.
Strategi Trump sendiri. Jadi.
Bisa jadi gitu.
Oke, dan seperti ini adalah
Hal yang sangat menarik sekali ya, bahkan untuk
Melania Trump sendiri sekarang.
Tidak hanya social media.
Twitter saja yang membahas tentang.
Inaugurasi bahkan sampai.
Outfitnya juga dibahas.
Jadi meme dan sebagainya ya Mbak ya. Betul.
Again, terima kasih Mbak untuk datang.
Dan juga hadir di Newsroom untuk hari ini.
Ini adalah satu pembahasan yang tentunya sangat menarik.
Sekali dan kita akan melihat ke depannya apakah.
Seorang Donald Trump masih akan menggunakan.
Twitternya dan apakah akibatnya akan baik atau
Buruk, kita pasti akan mengundang Mbak Ros lagi untuk.
Datang ke sini nantinya ya. Terima kasih, Mbak Sheryl.
Ya, terima kasih.